Pemerintah Provinsi Jawa Barat menggandeng Shopee Indonesia untuk mempercepat digitalisasi UMKM di Jawa Barat.
Dengan digitalisasi, UMKM Jabar ini diharapkan dapat memiliki akses pasar yang lebih luas.
Baik melalui marketplace ataupun platform digital lainnya.
Nah, kerjasama ini disaksikan langsung oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan Ye Gang.
Co-founder sekaligus Chief Operating Officer Sea yang merupakan induk usaha dari Shopee. Iya.
Untuk mengetahui informasi selengkapnya telah terhubung bersama kami, Nesya Megawati di Pendopo Pakuan, Bandung, Jawa Barat.
Selamat pagi Sarah dan juga Fani.
Bahwasanya memang benar sekali bahwasannya Pemprov Jawa Barat menggandeng Shopee.
Salah satu e-commerce yang juga terbaik di Indonesia untuk bisa mempercepat digitalisasi UMKM.
Di pelosok desa.
Tentunya saat ini memang targetnya masih Jawa Barat, tapi akan lebih meluas ke seluruh Indonesia.
Tadi bahwasannya komitmen penguatan komitmen Shopee Indonesia ataupun Shopee kepada Pemprov Jawa Barat.
Dengan memberikan mempercepat digitalisasi, transformasi digitalisasi di Jawa Barat.
Terutama memang saat ini targetnya adalah pelosok-pelosok desa.
Dengan cara apa? Dengan cara memberikan 100 perangkat komputer yang diserahkan tadi sebagai kick off.
tapi nanti akan berlanjut terus menerus hingga mencapai seribu perangkat komputer

Komputer tersebut nanti akan perangkat komputer tentunya dengan bukan hanya komputernya.
Tetapi juga ada software dan juga pelatihan diserahkan kepada Pemprov Jawa Barat.
Lalu kemudian nanti akan didistribusikan melalui ataupun kepada BUMDes.
Melibatkan banyak pihak yang tentunya juga sampai hingga sampai di pelosok-pelosok desa.
Nah, dari komputer tersebut sejauh ini memang 100, tapi tentunya tadi yang saya sampaikan nanti akan ada.

Memang sebenarnya tadi ketika pada saat acara tadi bahwasannya Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengatakan bahwa ini adalah langkah yang sangat baik.
Langkah yang begitu konkret, komitmen dari Shopee untuk penguatan digitalisasi Indonesia.
Karena ini adalah momen yang sangat, tadi Ridwan Kamil mengatakan bahwa ini adalah revolusi digital terbesar.
Bukan hanya di Jawa Barat, tetapi juga di Indonesia.
Karena dengan memberikan digitalisasi perangkat tersebut nanti bisa mengembangkan para UMKM.
Bisa berkembang lebih pesat lagi.
Karena konsepnya bukan hanya memberikan komputer, tapi juga nanti ketika pada saat dibangun juga Shopee Village Center.
Bentuknya adalah nanti juga diberikan pelatihan pengembangan bisnis melalui para patriot-patriot desa.
Kalau misalnya bayangkan saja Sarah dan juga Fani, ketika nanti diberikan pelatihan, memang awalnya targetnya hanya 5.000.
Ini 5.000 juga angka yang sangat begitu baik ketika pada saat diberikan pelatihan kepada para insan-insan.
Para desa, warga desa, lalu kemudian warga desa tersebut ketika dilatih lalu bisa mengembangkan kembali keterampilannya.
Bisa mengembangkan produk-produk tersebut bukan hanya bisa meluas di pasar Indonesia tapi juga ekspor.
Patriot-patriot desa itu kemudian nanti bisa mengajarkan kembali para warga desa untuk bisa tembus.
Bisa mengerti bagaimana sebenarnya produk-produk tersebut bisa dikemas secara baik.
Hingga bisa menembus pasar Indonesia dan juga pasar ekspor.
Berikut pernyataan dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan juga Direktur Shopee Christine Juarto.
Kerjasama dengan Shopee, Shopee akan membangun infrastruktur ekonomi digital di desa.
Termasuk dengan laptop atau tab yang akan diberikan untuk warga dan perangkat desa.
Sehingga suatu hari produk-produk desa itu tidak hanya dijual di desanya.
Tapi bisa ke seluruh Indonesia, tinggal datang ke pusat digital Shopee itu.
Tahap duanya, jika produknya sudah luar biasa, bisa diekspor.
Shopee di Bandung sudah akan membangun kampus ya, kampus ekspor UKM.
Jadi nanti selain desa, kemudian menguasai pasar nasional juga menguasai nanti pasar internasional.

Kali ini.
Kita sudah meluncurkan Shopee Center di beberapa titik dulu.
Nah, nanti komitmen kita ini adalah untuk tahap pertama.
Langsung akan kita berikan perangkat 100 unit untuk disebarkan ke seluruh Jawa Barat di desa-desa.
Nah, ke depannya akan kita kembangkan juga sampai dengan 5.000 perangkat komputer juga.
Nah, apa sih yang Shopee sediakan di
sopi center ini ada pendampingan untuk pelatihan menjual

ada juga pendampingan untuk belajar bagaimana menggunakan komputer
Ada juga pendampingan untuk belajar bagaimana mengembangkan bisnis.
Terus juga ada fasilitas mendukung.
Dan tentunya kita sampai juga ke bantuan perangkatnya nih.
Jadi supaya tidak ada barrier lagi.
Tidak ada lagi halangan.
Untuk supaya UMKM ini bisa masuk ke digital.

Ya.
Sarah dan juga Fani, bahwasannya memang ini juga langkah kita pada hari ini.
Ataupun Shopee bekerjasama dengan Pemprov Jawa Barat adalah sebagai selaras dengan program pemerintah pusat.
Bahwasannya untuk mempercepat digitalisasi.
UMKM bisa menyasar.
Seluruh pihak.
umkm bisa menyasar ke seluruh pihak bisa menyasar ke pelosok desa
Selain itu juga kita ketahui bersama bahwa UMKM merupakan salah satu penggerak roda perekonomian di Indonesia.
Terutama ketika pada saat kondisi pandemi saat ini.
Ini semuanya selaras bersama.
Ridwan Kamil juga mengatakan.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengatakan bahwasannya
Untuk memajukan seluruh UMKM, bukan hanya peran satu pihak.
Bukan hanya peran dari pemerintah.
Tetapi peran semua pihak, terutama juga pihak swasta.
Yang menurut Ridwan Kamil.
Yang juga salah satu yang paling berkomitmen untuk memajukan UMKM di Indonesia.
Karena memang pada dasarnya Sarah dan juga Fani bahwa Shopee untuk UMKM Indonesia.
Ya, baik. Terima kasih Nesya atas laporannya.